Pasti akan menyesal.
Sudah berani mengacak-ngacak.
Kerajaan Pajajaran, Argadana.
Kau datang mengantarkan nyawamu.
Aku akan membangunkanmu.
Aku tidak akan membiarkanmu.
Menjadi seorang raja.
Kerajaan Pajajaran.
Seorang pecundang Argadana.
Menjadi seorang raja.
Di kerajaan besar Pajajaran.
Dengan senang hati.

Kujang kembar itu. Nanti setelah Arga.
Dana menjadi raja. Kujang.
Pada kalian. Ingat.
Bodoh.
Aku
Aku
Aku akan menangkapmu.
Jurik Ciwis dalam bahaya. Aku harus membantu.
Membunuhnya.

Ya Allah.
Aku untuk menemukan jalan keluar. Tolonglah aku ya Allah.

Aku di mana ini?
Kenapa kamu bergetar seperti itu?
Sekarang kamu pergi dari sini.

Rupanya kau mengerahkan.
Ajian Belaragamu.